Terima kasih Anda masih bersama kami. Untuk Anda yang baru menerima tunjangan Hari Raya THR.
Apalagi ini akhir bulan, otomatis ada gajian juga, jadi ada double-double begitu.
Nah, ini harus menjaga keuangan Anda karena Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan resmi membuka Festival Jakarta Great Sale 2019 pada Sabtu sore di Aeon Mall Garden City, Jakarta Timur.
Jakarta Great Sale akan berlangsung mulai 25 Mei hingga 23 Juni dalam rangka menyambut hari ulang tahun Kota Jakarta yang ke-400.
Generasi milenial menjadi target utama festival yang telah berlangsung selama 11 tahun ini.
Asosiasi Pengelola Pusat Belanja Indonesia DKI Jakarta didapuk oleh Pemprov DKI sebagai pelaksana Festival Jakarta Great Sale 2019 yang bertajuk Shopping Spirit.
Jakarta Great Sale tahun ini melibatkan 82 mal dan pusat perbelanjaan serta 34 gerai Pasar Jaya dan Jakmart.
Mal akan turut berpartisipasi dalam Midnight Sale yang dibagi menjadi 2 minggu.
Minggu pertama pada 24 hingga 26 Mei dan minggu kedua pada 31 Mei sampai 1 Juni.
Gubernur DKI Jakarta berharap Festival Jakarta Great Sale dapat menjadi ajang bagi warga Jakarta untuk memenuhi kebutuhannya menjelang Hari Raya Idul Fitri serta ajang silaturahim antar sesama warga.
Dalam catatan yang kami miliki, ini adalah sebuah program yang sudah diselenggarakan.
Sejak tahun
Jadi sudah 11 tahun ini terselenggara.
Menyelenggarakan sebuah kegiatan secara konsisten dari tahun ke tahun membutuhkan stamina.
Dan saya atas nama Pemprov DKI Jakarta ingin menyampaikan apresiasi kepada teman-teman yang dari tahun ke tahun mengelola kegiatan Jakarta Great Sale secara konsisten.
Ketua DPD.
PPBI DKI Jakarta Ellen Hidayat mengatakan generasi milenial menjadi target pasar Jakarta Great Sale tahun ini.
APPBI menargetkan keuntungan sebesar 9,5 triliun rupiah.
Jadi begini, ini sekarang masanya kan zaman now ya.
Kita juga ingin menggairahkan dan memberikan suatu kesempatan kepada milenial agar mereka ini kesempatan yang sangat baik untuk mempunyai spirit berbelanja.
Sesuai dengan kebutuhan yang memang.
Dibutuhkan dan dengan mencari produk-produk berkualitas serta harga diskon.
Jakarta Great Sale akan berlangsung mulai dari 25 Mei hingga 23 Juni nanti dalam rangka menyambut hari ulang tahun Kota Jakarta yang ke-400.
Diego Basro, Doni Sulistiono, Jakarta.